Longsor yang terjadi di Puncak Bogor kemarin disebabkan oleh tingginya curah hujan.
Kontur lereng yang tidak bisa menahan beban air dan karakteristik bebatuan yang rawan longsor.
Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi setiap bulan membuat perakiraan peta pergerakan tanah.
Untuk dijadikan acuan setiap provinsi dalam mitigasi bencana.
Dalam perakiraan yang telah dibuat, Provinsi Jawa Barat menjadi titik merah.
Yang berpotensi tinggi mengalami pergeseran tanah termasuk Kabupaten Bogor.
Yang mencakup Kecamatan Cijeruk, Cisarua, Caringin, Megamendung, Pamijahan, Ciawi, dan Nanjung.
Sejauh ini faktor penyebab adanya pergeseran tanah antara lain.
Fungsi tata air yang tertutup bangunan, lahan yang terbuka, dan aktivitas manusia di kawasan lereng.
Sampaikan tadi bahwa penyebab longsor itu salah satunya adalah tanah dan batuannya yang rentan.
Jadi tidak semua tanah batuan yang mempunyai lereng.
Yang terjal, mungkin teman-teman semua pernah melihat lereng terjal tapi nggak pernah longsor.
Nah, ini tanah-tanahnya yang sifatnya lapukan ya, lapuk-lapuk, mudah lapuk.
Dan memang tingkat dari karakteristik terhadap airnya.
Juga di situ porinya, tekanan porinya dan lain sebagainya, itu rentan terhadap gerakan tanah.
Nah, begitu air masuk, dia tidak tahan, ya air kan menjadi beban.
1 meter kubik aja tekanannya udah beratnya udah jadi 1 ton.
Itulah kira-kira yang bisa menyebabkan.